Sebelumnya pada Senin 28 Agustus, Fauziah, ibu korban Imam Maskur, menyebut setelah anaknya menelpon dan meminta uang tebusan 50 juta rupiah.
Para tersangka melakukan panggilan video dan memperlihatkan gambar seorang pria diduga korban sedang disiksa hingga luka parah.